Presiden Joko Widodo menyindir aparat kepolisian yang kerap sowan ke organisasi kemasyarakatan atau ormas yang kerap membuat keonaran.
Presiden Jokowi mengaku heran dengan kebiasaan para petinggi kepolisian sowan ke sesepuh ormas yang mengganggu ketertiban dan keamanan.
Presiden bahkan meminta aparat kepolisian menjaga kewibawaan Korps Bhayangkara.
Dan untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua YLBHI Muhammad Isnur.
Selamat sore Mas Isnur.
Selamat sore Mbak Rifana dan rekan Indonesia.
Dan anggota Kompolnas Pungki Indarti, selamat sore Mbak Pungki.
Selamat sore Mbak Rifana, selamat sore Mas Isnur.
Selamat sore Mbak Pungki.
Ini Mas Isnur baru saja terpilih menjadi ketua YLBHI yang baru.
Oke, selamat Mas Isnur.
Saya mau ke Mbak Pungki terlebih dahulu.
Mbak Pungki, Presiden Jokowi menyindir oknum polisi yang kerap sowan ke petinggi ormas yang suka membuat keributan ataupun keonaran.
Menurut Kompolnas kenyataannya selama ini memang banyak petinggi polisi, Kapolda, Kapolres sowan ke ormas, Mbak Pungki?
Iya, ada juga yang seperti itu ya, Mbak.
Jadi betul tadi seperti yang disampaikan Bapak Presiden bahwa untuk apa mengunjungi gitu ya.
Dijawab untuk wilayahnya supaya kondusif gitu.
Jadi kita melihat memang ada fakta seperti ini dan kami sangat mendukung apa yang diarahkan oleh Bapak Presiden.
Sangat tegas tadi.
Jadi Polri harus bisa menjaga marwah dan jangan sampai melakukan tindakan-tindakan yang tidak kontraproduktif gitu dengan tugas-tugas Polri.
Dan kami melihat bahwa kalau mereka mengunjungi ormas ya, ini ada pandangan-pandangan dari masyarakat gitu.
Jadi masyarakat akan melihat, loh.
Itu ormas itu kan mengganggu Kamtibmas gitu.
Seharusnya kan dihukum, kenapa kok malah dikunjungi?
Jadi jangan-jangan tindakan yang dilakukan oleh polisi itu merupakan pembenaran terhadap keributan-keributan atau kekerasan yang dilakukan oleh ormas.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, dianggap polisi ini kawan dari ormas itu.
Sehingga ya ada diskriminasi di sini gitu kan.
Nah, yang ketiga menjatuhkan wibawa Polri itu sendiri.
Sisi lain kami melihat bahwa tindakan tersebut ya menurut kacamata ormasnya ini yang suka bikin ribut ini, tindakan itu dibenarkan polisi gitu.
Jadi mereka tidak ada efek jerah, pasti akan melakukan kekerasan lagi gitu di kemudian hari.
Dan kemudian menganggap Polri ini kawan mereka gitu.
Dan ini justru menjatuhkan wibawa penegak hukum dan juga tadi melanggar sebetulnya.
Kalau Polri kan tugasnya kan pelayanan, pengayoman, perlindungan masyarakat, dan penegakan hukum untuk mewujudkan Harkamtibmas.
Nah, tetapi ketika kemudian mereka sowan ke ormas yang tukang bikin ribut gitu, maka mereka justru membenarkan apa yang dilakukan oleh si ormas ini dalam mengganggu ketertiban umum.
Ini kan kontraproduktif dengan.
Ini tindakan kontraproduktif.
Tapi Mas Isnur, saya mau tanya, tradisi sowan dari para petinggi kepolisian kepada ormas itu kan bukan terjadi baru-baru saja, tapi tradisi ini sudah terjalin sejak lama.
Kemudian tiba-tiba presiden menyindir begitu ya kepada kepolisian agar tidak melakukan itu.
Maknanya ini seperti apa menurut Mas Isnur? Terlambatkah atau memang seperti apa Mas Isnur?
Ya, berarti informasi itu dipersiapkan oleh timnya presiden.
Untuk memberikan masukan ke Polri.
Berarti kan sampai informasinya ke meja presiden.
Dan dia kemudian bicara kepada kepolisian.
Dan benar, Rifana, bahwa kita dapat data banyak kok.
Bukan cuma sowan, tapi juga ada banyak nama ya kepala-kepala satuan wilayah itu kadang-kadang dijadikan sebagai pembina atau kemudian pendiri organisasi.
Jadi itu contoh yang selama ini praktiknya memang tidak baik di mana-mana.
Saya sih apresiasi Pak Jokowi ngasih warning seperti ini ya.
Tapi emang yang kedua adalah alangkah baiknya kalau Pak Jokowi sendiri memberikan contoh.
Karena masyarakat dengan mudah melihat Pak Jokowi sebelumnya juga menjadi anggota ormas tertentu.
Dan bahkan menggunakan bajunya.
Itu ada bajunya, ada seremoninya.
Bahkan bukan hanya Pak Jokowi, Pak Wapres juga.
Jadi Pak Jokowi memberikan contoh dengan menghilangkan keanggotaan dia sebagai ormas tertentu.
Lepas bajunya dia sebagai presiden gitu.
Jadi mungkin itu jadi introspeksi ya yang penting dilakukan oleh Pak Jokowi.
Yang kedua adalah pentingnya memberikan masukan arahan yang secara komprehensif kepada kepolisian.
Jadi bukan hanya soal sowan ke ormas ya.
Tapi bagaimana penegakan hukum ini konsisten dengan konstitusi.
Tujuannya, mandatnya di mana kepolisian harus menghargai, menghormati, dan mengayomi hak asasi manusia.
Itu pun yang juga ditulis dalam undang undang kepolisian.
Harusnya itu loh. Jadi ada.
Bayangan saya sih presiden ini punya kajian komprehensif bagaimana mereformasi kepolisian ke depan.
Demikian Mbak Rifana.
Oke, Mbak Pungki.
Ini sebetulnya tradisi ini sudah berlangsung sejak lama.
Tadi dari YLBHI Mas Isnur mengatakan bahwa ada datanya.
Bahwa tradisi soan ini bahkan menjadi pembina beberapa ormas itu juga dilakukan oleh petinggi kepolisian.
Apakah kemudian Kompolnas sejak lama tidak menyoroti ini, Mbak?
Ketika muncul disindir oleh presiden baru menjadi topik ataupun saran yang harus menjadi bahan evaluasi dan introspeksi dari Polri?
Kami memberikan masukan masukan dan saran saran ya.
Artinya kalau kritik Kompolnas adalah kritik dari pengawas fungsional Polri.
Pengawas eksternal Polri ya.
Dan kita sampaikan kepada mereka.
Tetapi yang bisa memaksa mereka untuk supaya melakukan evaluasi atau melakukan refleksi itu adalah pimpinan mereka.
Nah, pimpinan mereka itu siapa?
Karena Polri ini di bawah presiden.
Sehingga sudah tepat ketika Presiden mengingatkan.
Tetapi saya setuju apa yang disampaikan bahwa tidak cukup hanya misalnya ormas aja yang disorot.
Tetapi lebih kepada lebih komprehensif.
Nah, yang komprehensif ini sudah masuk sebetulnya dalam apa namanya?
Apel Kasatwil itu sendiri kan tiap tahunan.
Jadi rencana-rencana tahunan itu selalu ada dan disusun.
Dan kemudian juga selalu mengundang pimpinan-pimpinan, termasuk juga selalu mengundang presiden untuk hadir.
Kemudian juga mengundang kementerian atau lembaga untuk memberikan masukan masukan.
Nah, dari situ kemudian masukan secara besar itu akan disusun bersama oleh Polri.
Tersebut sudah rutin dilakukan, termasuk juga dengan acara katakan misalnya ini Polri punya grand design gitu ya.
Nah, grand design Polri ini akan memasuki fase terakhir pada tahun 2000.
Ini nantinya juga kami akan membuat grand design besar bersama sama dengan Polri.
Mas Isnur, ada dualisme cara pandang ya sikap kepolisian yang sowan ke petinggi ormas.
Ini satu sisi mereka mengatakan mereka beralasan.
Ini adalah cara merangkul supaya kondisinya ini kondusif, pendekatannya persuasif.
Tetapi apakah itu efektif dilakukan?
Mas Isnur jangan dijawab dulu, kita akan jeda sejenak, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan dialog kita dengan dua orang narasumber, ada Muhammad Isnur, Ketua YLBHI, dan Poengky Indarti, anggota Kompolnas. Mas Isnur, tadi sebelum break saya sudah tanya, ada dualisme cara pandang sikap kepolisian yang mereka beralasan bahwa sowan ke petinggi ormas itu untuk pendekatan secara persuasif supaya kondisinya kondusif, tapi emang efektif. Apakah memang itu efektif dilakukan selama ini? Dalam bacaan dan pengalaman kami, Mbak, justru itu malah menimbulkan pemahaman masyarakat bahwa A itu dekat dengan B gitu kira-kira. Sehingga

Menjadi anggota ormas itu yang saya kritik. Saya bilang Pak Jokowi jangan begitu. Pak Jokowi juga harus ngasih contoh kepada polisi. Jangan cuma negur, tapi juga berikan contoh yang baik.
Oke, Mbak Pungki, selama ini memang Kompolnas melihat stigma ya bahwa polisi segan memproses hukum atau menindak anggota ormas besar.
Apalagi yang pembinanya berlatar belakang politis seperti yang tadi disebutkan oleh Mas Isnur.
Memang seperti itu, ada keseganan.
Dengar suara saya?
Baru dengar suaranya ini.
Ya, Mbak Pungki, apakah Kompolnas juga melihat bahwa ada keseganan dari Polri begitu ya, dari polisi untuk memproses hukum atau menindak anggota ormas besar?
Apalagi yang pembinanya ataupun jajaran pimpinannya ini berlatar belakang politis, tokoh-tokoh besar begitu Mbak?
Memang segan polisi begitu?
Sebetulnya enggak juga ya Mbak ya.
Terkait dengan tugas Polri itu melayani, mengayomi, melindungi, dan menegakkan hukum.
Nah, ini kan terkadang untuk preventif preemptif memang dibutuhkan untuk merangkul semua lapisan masyarakat.
Nah, memang ada misalnya tokoh tokoh politik atau bahkan anggota Polri ya, pimpinan misalnya, yang menjadi salah satu pembina atau pengurus.
Yang seperti itu.
Nah, kalau prakteknya yang saya lihat misalnya, itu mereka juga melakukan penegakan hukum jika organisasi tersebut anggota-anggotanya melakukan tindakan kekerasan.
Nah, tetapi memang terkadang reaksinya itu slow ya.
Tidak cepat gitu.
Tidak secepat ketika misalnya melakukan tindakan terhadap kelompok.
Kelompok masyarakat yang lain.
Sehingga saya juga melihat ada diskriminasi di sini gitu.
Ketika responnya tadi cepat di satu kelompok, kemudian respon di kelompok lain itu tidak cepat gitu.
Bahkan ketika kemudian sampai ada kasus-kasus yang apa namanya kekerasan yang melukai orang gitu ya.
Nah, baru setelah mendapat.
Apa namanya, sorotan dari publik baru kemudian direspon.
Nah, tapi upaya-upaya untuk pencegahan ini yang terkadang memang lambat dilakukan.
Itu memang harus diakui.
Nah, terkait juga dengan pimpinan misalnya dari kepolisian yang ada yang menjadi anggota dulu, pernah ada waktu itu Kapolda.
Salah satu Kapolda jadi anggota ini ya.
Ormas yang memang ini.
Ribut juga gitu.
Nah, itu sebetulnya kalau kita lihat melanggar dari Undang-Undang Polri sendiri.
Karena pasal 28 ayat 3 Undang-Undang Polri itu tidak boleh.
Selama masih menjadi anggota Polri tidak boleh melakukan kerja kerja yang lain termasuk juga sebagai pembina organisasi tadi.
Terakhir Mas Isnur, singkat saja bagaimana kemudian melepaskan relasi.
Yang dalam tanda kutip mungkin terlalu dekat antara petinggi kepolisian dengan ormas besar-besar ini?
Semua insan ya.
Semua petinggi itu harus membaca kembali semangat kepolisian yang ada di konstitusi.
Semangat kepolisian yang ada di undang-undang kepolisian.
Termasuk saya juga mengkritik yang terakhir bagaimana kepolisian diperintahkan oleh Pak Jokowi untuk membela investor gitu.
Itu hati-hati karena sering kali di lapangan menjadi pemahaman yang berbeda.
Ketika di lapangan mau menggusur lahan, menggusur rakyat gitu ya.
Kepolisian malah berada di orang yang menggusur.
Padahal kepolisian juga harus membela rakyat.
Harus membela rakyat yang terlanggar hak asasi manusianya gitu.
Jangan sampai kemudian jadi malah semacam centeng ya perusahaan-perusahaan yang sedang mau investasi.
Itu juga banyak, Mbak.
Jadi pesan-pesan ini harus jadi bersayap dan hati-hati kepolisian malah semakin jauh.
Semakin tidak disukai dan semakin tidak melakukan atau menegakkan keadilan.
Semoga apa yang kita diskusikan bisa menjadi masukan bagi Korps Bayangkara begitu ya.
Dan polisi ataupun Korps Bhayangkara bisa tetap menjadi pengayom bagi masyarakat.
Dengan tetap memperhatikan kaidah-kaidah sesuai dengan Undang-Undang Polri begitu ya.
Dan masukan masukan tadi tidak terlalu dekat dengan ormas ataupun dengan para investor.
Itu juga bisa menjadi langkah kehati-hatian bagi Polri ke depan.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada Mbak Pungki Indarti, anggota Kompolnas, dan juga Muhammad Isnur, Ketua YLBHI.
Sehat selalu Mbak Pungki dan juga Mas Isnur.
terima kasih mbak rifana
Sehat, Mbak Pungki, Mbak Rifana.